Baik Amir maupun Anton tidak pernah menyangka akan berurusan dengan polisi.
Karena praktik dukun yang mereka lakukan.
Ancaman hukuman minimal 5 tahun penjara menjerat keduanya.
Demikian halnya pria bernama Sarkum asal Brebes, Jawa Tengah ini.
Pria yang mengaku sebagai dukun ini menyebut terpaksa melakukan perbuatan.
Tak terpuji kepada korban pelajar SMP atas permintaan sang istri.
Barang bukti berupa jenglot dan minyak wangi turut disita polisi.
Tapi jujur Bu, saya nggak kehendak sendiri.
Disuruh istri kan dari awal juga ya dikenalin sama istri ini juga.
Saya juga sebenarnya nggak tega, masa sama istri.
Ya bertiga gitu kan.
Akhirnya saya ini jadi kasus juga.
Saya yang kena batunya juga.
Maraknya kasus dukun cabul ini tak lepas dari masih adanya keyakinan sebagian warga.
Bahwa dukun bisa membantu menyelesaikan permasalahan.
Yang mereka hadapi.
Tak sedikit yang rela bersusah payah menyiapkan sesaji yang menjadi syarat dari sang dukun.
Agar tujuan mereka tercapai.
Bahkan warga pasrah saat diminta melakukan hal-hal di luar nalar.
Sosiolog Universitas Gajah Mada Sunyoto Usman menyatakan.
Keputusan seseorang pergi ke dukun tak lepas dari realitas yang dihadapi.
Yang tidak sesuai dengan harapan.
Nah, biasanya kalau orang punya masalah,
Bisa dipecahkan secara rasional.
Namanya rasional yang instrumental ya.
Sebab akibat dan sebagainya.
Itu biasanya lalu pergi ke yang gaib itu.
Jadi kalau hal yang rasional sudah mentok,
Sudah tidak bisa lagi.
Mengurangi gap masalah dia.
Itu lalu dia pergi ke yang
yang tidak sesuai dengan harapan
Itu.
Pergi ke dukun seolah menjadi jalan pintas menyelesaikan masalah.
Mimpi dan janji manis yang ditawarkan sang dukun.
Kerap berujung pahitnya kenyataan.
Kalau sudah begini,
Akal sehat tetap menjadi kunci terselesaikannya masalah pribadi.
Sebab biasanya warga yang datang ke dukun.
Sudah memiliki perspektif yang bersumber dari subjektivitas pribadi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.